Ayo Bel, kamu gak boleh tunjukin ke mereka kalau kamu tuh cemburu.
Kamu kuat, kamu harus senyum terus ya.
Walaupun hati kamu rasanya kayak gini.
Saya lega lihatnya Bella udah bisa bersikap terbuka seperti ini.
Ya karena memang saya sama Felis gak ada apa-apa.
Bobo ya, Pa.
Mau gantian nggak? Tapi tangan aku masih sakit ini.
Ya udah kalau gitu nggak usah minta gantian.
Udah nyenyak belum?
Saya nggak bisa ngeliat mukanya ke sebelah sana.
Askara lagi tidur.
Sus, aku boboknya di sini aja ya sama mama sama papa.
Cus ke sini bukannya mau ngajak Rena bobo siang kok.
Itu Din mau izin bentar boleh?
Izin ke mana? Pulang kampung?
Bukan, bukan, bukan, bukan.
Mau ini, mau jenguk temen.
Ya ada siapa kan harus tahu.
Masa sih teman?
Teman tapi neman.
Jangan lama-lama tapi ya.
Makasih, makasih, makasih Daddy.
Cik.
Jus mau pergi dulu sebentar ya.
Nanti pulangnya gak lama-lama.
Bos. Isi dulu.
Salam buat Riza ya.
Salam buat Riza.
Udah, sana sebelum saya berubah pikiran.
Kok kamu gak nanya dulu sih ketemu sama siapa, temennya siapa?
Harusnya tanya detail dong biar kita tahu kalau.
Saya tahu dia ketemu Riza.
Makanya saya bilang salam buat Riza, Riza kan lagi sakit.
Saya tanya tadi ke temannya kenapa, dia bilang sakit kan.
Kenapa oh gitu?
Ini persis kayak kamu kan, agresif.
Aku agresif ya?
Salah sih enggak.
Cuman agak gimana lah gitu.
Kenapa kalau dia?
Eh, Mas, kamu gabungin kita foto yuk.
Kita belum ada foto terbaru tahu.
Tuh mau loh anak kamu, ya.
Kan Ade Askara masih bayi.
Kan udah bisa lari, Pa.
Udah bisa lari-lari terus ya.
Kamu gak mau?
Tapi bolehnya tuh kayak seakan terpaksa gitu.
Di sana tuh temuin adik kamu tuh lagi di depan sana.
Enggak, mau di sini aja.
Kalau misalnya dia mau jenguk kamu, harusnya datang ke sini.
Ngapain aku ke depan?
Ya daripada dia ke sini jenguk saya.
Saya kan juga harus istirahat.
Mendingan kamu yang ke depan.
Iya juga sih. Ya udah deh kalau gitu.
Jangan digituin tangannya. Bentar ya. Hati-hati. Bobo siang ya. Bobo siang juga ya. Tidur siang ya. Ya barengan.
Ini diberesin dulu.
Iya. Kita makan di sini, Pak.
Iya, Bella yang minta makan kita di sini.
Bella? Mbak Jessica maksudnya gitu, Pak?
Aduh, saya jadi gak enak dong, Pak.
Gak apa-apa. Lagian Bella juga kok yang punya ide untuk makan di sini.
Tadinya tuh saya pengen ya pengen batalin aja gitu buat makan sama kamu.
Kenapa nggak dibatalin aja, Pak? Soalnya saya malah nggak enak deh.
Nanti saya malah jadi orang ketiga lagi.
Sebentar, Bella mana ya?
Loh, kok ada mama saya juga ya?
Mbak suka deh tante.
Syukurlah kalau tante suka.
Semoga makanannya juga enak ya, Tante.
Assalamualaikum Tante. Mbak Felis.
Kok ada di sini juga?
Ini loh, Mama diajak sama Mbak Bella ke sini.
Mau makan siang katanya.
Tapi ada kamu juga, ada Mbak Felis.
Ini gimana? Ini ada acara apa sebenarnya ya?
Gak ada peran apa apa, Tante.
Kita cuman mau lunch bareng aja. Ya, silakan. Untung aja Tante.
Sama Felis nggak ada apa-apa. Tapi senang liatnya. Kamu bisa asik di makan siang bareng kayak gini.
Nah, ini silakan. Kiki baru bikin, masih anget loh, Tante Sarah, Ibu.
Yang bikin. Iya. Pinter sekali. Iya, terima kasih. Ini bukan yang kamu beli kemarin? Ah, enggak, Bu, ini Kiki bikin sendiri. Kalau yang kemarin kan kita kasih ke orang-orang. Ya buat buatangan.
Oh iya, pinter ya Kiki ya. Deh, silahkan dicoba.
Bu Sarah. Hebat ya Kiki ya. Ntar aja, ntar aja.
Ntar dulu soalnya.
Masih rame. Emang mau pergi kamu? Iya Bu, Tante. Mau ketemu.
Kamu kenapa, Sah? Kamu baik-baik aja?
Ya, baik-baik aja kok.
Gue juga pernah ngeliat Mbak Andin ribut sama Sienna. Cuma yang ini belum perlu kasih tahu ke.
Polisi. Biar sekarang ke Nino dulu. Kecuali tiba-tiba tuduhan mengarah ke gue. Ya, nggak ada.
Pilihan lain. Pokoknya jangan sampai nantinya gue yang dicurigain polisi.
Pokoknya jangan sampai gue.
Ini orang ada ide apa lagi nih di kepalanya? Curiga di gue.
Kamu kenapa bengong, Sa?